Kami baru saja mendapatkan informasi pukul 11.41 tadi, gempa susulan kembali terjadi di Cianjur, Jawa Barat.
Gempa bermagnitudo 3,9 dengan kedalaman yang sangat dangkal, yaitu 1 km dirasakan di Warung Kondang, Sukaresmi, Ciherang hingga kota Cianjur.
Dan untuk mengetahui informasi terkini penanganan pasca gempa di Cianjur, Jawa Barat,
Kami terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kahfi.
Selamat siang, Raff Raff.
Baru saja kami dapatkan informasi terjadi gempa, lalu bagaimana kondisi di sana, Utami, di tempat Anda melaporkan saat ini?
Ya, Daniar, kami juga merasakan hal yang sama ketika beberapa menit yang lalu kami merasakan ada gempa susulan.
Dua kali yang intensitasnya berbeda, di mana gempa susulan yang pertama.
Intensitasnya tidak begitu terlalu terasa, namun yang kedua kami merasakan ada getaran yang cukup dirasakan oleh warga Cibulakan.
Yang ada di tenda pengungsian di pabrik beras Haji Agus Salim.
Dan ini merupakan gempa-gempa susulan yang sudah mereka rasakan berkali-kali sejak gempa besar yang mengguncang Cianjur pada hari Senin.
senin siang lalu

mereka juga akhirnya mereka juga akhirnya mereka juga akhirnya mereka juga akhirnya mereka juga akhirnya mereka juga akhirnya
Keadaan atau juga fasilitas yang minim.
Karena rumah tempat tinggal mereka pun juga saat ini rata dengan tanah.
Saya juga ingin menginformasikan kepada Anda, Daniar, bahwa di saat mereka masih bertahan dari penderitaan akibat guncangan gempa.
Di mana harta benda, kemudian juga sanak keluarga juga mereka masih ada yang belum ditemukan.
Ini juga mereka juga harus bertahan di tengah kondisi perubahan cuaca seperti misalnya hujan.
terima kasih pak
Apalagi jika tenda yang mereka tempati ini tidak representatif lagi untuk atau digunakan sebagai tempat pengungsian.
Mereka bukan tidak berusaha untuk mendapatkan tenda yang layak.
Namun karena banyak sekali atau rentang birokrasi yang begitu panjang, kemudian yang begitu menyulitkan.
Sehingga mereka tidak bisa mendapatkan tenda yang representatif.
Seperti misalnya tenda peleton, di mana tenda-tenda yang seperti digunakan oleh pihak militer.
Atau mungkin tenda khusus yang seperti dari BNPB itu belum bisa mereka dapatkan.
Ini saya dapat tunjukkan gambarannya kepada Anda di mana ada bukaan di sepanjang sisi tenda ketika hujan tersebut akhirnya turun.
Hawa dingin, kemudian tampias air hujan ini membuat mereka juga tidak nyaman.
Selain bukaan-bukaan di setiap sisi tenda yang kurang representatif seperti ini, yang kita temukan tidak hanya di satu posko swadaya masyarakat.
Tapi di berbagai posko swadaya masyarakat ini juga kita temukan.
Ada juga kebocoran seperti misalnya yang dapat Anda saksikan. Nah, ini juga merupakan salah satu masalah yang membuat mereka tidak nyaman.
Jika seandainya tenda tenda seperti ini juga masih dilakukan untuk bertahan, Daniar.
Dan selain masalah tenda dan juga ini yang patut untuk dijadikan istilahnya gambaran adalah bahwa mereka membutuhkan semacam tempat toilet ataupun juga kamar mandi untuk melakukan aktivitas bersih-bersih.
Kemudian juga membersihkan diri dan juga untuk keperluan lainnya yang lebih layak begitu.
Oke, Raff Raff, ada berapa banyak jumlah warga yang mengungsi di tenda tempat Anda saat ini melaporkan?
Daniar, pada saat awal, di mana pada malam hari tanggal 21 kemarin, kami lokasi di Desa Cibulakan di Cugenang ini.
Di mana posisi ini adalah di pabrik.
Beras Haji Agus Salim.
Ini merupakan hari pertama saya melaporkan untuk Anda.
Pemirsa CNN Indonesia.
Di awal ada sekitar 200 sampai 300 warga yang bertahan di penampungan.
Atau di posko penampungan swadaya masyarakat ini.
Namun jumlahnya saat ini juga sudah berkurang.
Saya tadi mendapatkan informasi bahwa beberapa keluarga.
Ada yang dijemput oleh keluarga lainnya untuk pindah ke tempat yang jauh lebih aman.
Dan juga lebih layak.
Sehingga agak sedikit berkurang sekitar mungkin di atas 50 atau sampai 100.
Di mana mereka ini pun juga bertahan di sini.
Dikarenakan berbagai alasan.
Seperti misalnya mereka tidak ingin meninggalkan rumah mereka yang di sekeliling tenda ini.
Karena mereka masih menjaga aset aset seperti rumah mereka.
Kemudian juga mereka tidak ingin jauh dari jalan raya besar.
Di mana bantuan-bantuan yang biasanya bisa mereka dapatkan.
Sehingga untuk bertahan di tempat seperti ini pun.
Merupakan jalan terakhir yang bisa mereka lakukan.
Sambil menunggu bantuan yang jauh lebih layak lagi untuk mereka dapatkan.
Terakhir, Raff Raff, tadi kami informasikan pula.
Bahwa ada bantuan dari Basarnas yang kemudian dikirimkan menggunakan helikopter.
Salah satunya adalah ke wilayah Cigenang.
Apakah ini juga warga yang saat ini mengungsi di tempat Anda melaporkan?
Menjadi salah satu yang telah mendapatkan bantuan tersebut?
Kalau terkait masalah bantuan yang didistribusikan melalui helikopter Basarnas,
Untuk di wilayah yang saat ini saya melaporkan kepada Anda.
Belum didistribusikan melalui jalur udara.
Seperti misalnya menggunakan helikopter.
Namun beruntung bahwa di pos pengungsian ini.
Jaraknya agak sedikit lebih dekat dengan jalan utama.
Walaupun jalan utamanya tidak terlalu lebar.
Sehingga ada lalu lalang kendaraan.
Yang bisa digunakan sebagai drop bantuan yang bisa mereka dapatkan.
Dan tentu saja mereka di sini pun juga berbagi tugas, Daniar dan juga pemirsa.
Jika seandainya warga laki-lakinya ini akan diberdayakan.
Untuk bisa membantu tempat pengungsian ini.
Untuk membangun tenda yang lebih representatif.
Kemudian juga bisa diberdayakan untuk mencari sumber air minum.
Kemudian juga makanan.
Dan juga mereka bisa diberdayakan.
Untuk sebagai menjaga satu sama lainnya.
Agar tenda tempat mereka berdiam diri ini juga bisa lebih aman.
Baik, untuk sementara terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kahfi.